Aku tahu untuk ngelewatin cobaan ini tuh nggak mudah. Karena keluarga kamu dan keluarga aku tuh nggak ada yang mendukung. Iya, Mil. Wah, aku marah banget deh. Aku nggak tahu sampai kapan hubungan kita bisa berlanjut, Mil.
Tapi kita nggak boleh menyerah, Julie. Iya, terus kita
Mesti gimana, Mil? Kita bisa kawin lari, Jo. Kawin lari?
Kamu sangat mencintai Vino.
Buat siapa kamu.
Pasti ini tempat yang terbaik untuknya.
Dia pergi dalam kondisi masih suci.
Kita pulang yuk.
Juli masih mau di sini dulu ya, Wak.
Juli masih kangen sama Vino.
Juli belum rela ninggalin dia, Wak.
Julie kasihan sama dia.
Dia butuh susu.
Kamu sayang sama dia.
Allah akan lebih sayang sama dia.
berkeras bukan ya pak
Dulu ya. Kasihan Bibi nggak ada yang
Aku tahu untuk.
Mudah. Karena keluarga.
tetap burung jatuh kamu ya
Kita bisa berlanjut, Mil.
Tapi kita nggak boleh menyerah, Julie.
Ya terus kita mesti gimana, Mil?
Karena itu satu-satunya cara yang bisa kita lakukan.
Kamu mau kan menikah denganku?
Aku bersedia menghabiskan sisa hidup aku bersama kamu.
Mereka ternyata masih berhubungan. Halo? Benar ini dengan Mbak Juli? Mbak Juli bisa tolong segera ke rumah sakit karena
Kondisi Mbak Murni sudah sangat kritis dan tadi Pak Ahmad sudah beberapa kali berusaha untuk menghubungi Mbak Juli, tapi tidak bisa dihubungi.
Mil, aku mesti ke rumah sakit sekarang.
Kamu tunggu di sini ya.
Aku harus ke rumah sakit dulu.
Enggak, aku ikut deh.
Jangan, Mil, ini cuma bakal nambahin masalah.
Kamu tunggu di sini aja.
Nanti kalau semua udah selesai, aku pasti balik lagi ya.
Aku sekarang akan nunggu kamu di sini.
Tapi setelah itu kita menikah ya.
Jul, Jul, Jul.
Gue turut prihatin sama kondisi bibi lu ya.
Makasih, Mbak. Tapi maaf saya buru-buru.
Jul, Jul, bentar, bentar, bentar.
Lu tahu kan siapa yang nabrak bibi lo?
Sempat ada kecurigaan kalau itu Tante Diana, tapi.
Jul, itu benar.
Memang dia yang udah nabrak bibi lo.
Dia udah dari lama tuh pengen ngancurin kehidupan lo, Jo.
Tapi kata Wak, dia bebas dari tuduhan itu.
Lu tuh jadi orang jangan terlalu naif dong, ya.
Orang kalau punya banyak uang, dia bisa ngebeli apa aja.
Lo ngerti kan maksud gue?
Diandra itu udah nebus sejumlah uang supaya Tante Diana itu nggak ditahan.
Juli, Bibi mau ketemu sama kamu.
Bibi yang kuat ya, Bi.
Jul, ingat pesan Bibi.
Kamu boleh jadi apa pun yang kamu mau.
Kamu harus jadi yang terbaik.
Kamu harus kejar cita-cita kamu.
Sampai ada orang yang menginjak harga diri kamu lagi.
Bibi nggak akan rela, Jo.
Bu? Bu?
Bibi, Bibi, Bibi, Bibi, Bibi.
Mimpi, Mami.
Bibi. Bibi.
Wah.
Wah.
Dokter!